Produksi kopi di lereng Gunung Ijen dan Raung telah mengubah perekonomian kota Bondowoso, Jawa Timur sejak 3 tahun terakhir.
Kualitas produk yang biasa disebut kopi Arabica Java Ijen Raung ini tak hanya diminati penggemar kopi lokal, namun juga pasar global.
Deretan kafe ini menjadi salah satu penanda khas kota Bondowoso, Jawa Timur.
Ini adalah satu dari dua kampung kopi Bondowoso.
Di lokasi ini, pengunjung bisa memilih jenis kopi berbagai rasa dari racikan tangan para barista muda.
Di Bondowoso, jumlah warung kopi memang melejit dalam beberapa tahun ini hingga 60 buah.
Karena didominasi pengusaha muda, keberadaan kafe kopi telah menjadi tren di kalangan anak muda.
Sejak ditetapkan Bondowoso sebagai Republik Kopi, tentunya minat dan geliat perkopian di Bondowoso meningkat. Anak-anak muda lebih banyak.
Anak muda yang lebih mencintai pada kopi.
Kaum tua pun juga.
Tentunya dari kebiasaan kopi yang dulu kopi itu hanya rasanya pahit, sekarang dengan berbagai macam rasa, tentunya dari segala kalangan bisa menikmati kopi.
Banyaknya kafe dan hadirnya dua kampung kopi menjadi tempat untuk menunjukkan.
kepala kopi ini berhasil menghasilkan kopi yang lebih baik dari seluruh negara
Daerah penghasil kopi terbaik dunia.
Daerah ini menghasilkan kopi yang disebut Arabica Java Ijen Raung yang tumbuh di lereng-lereng Gunung Ijen dan Raung.
Di wilayah itu, lahan kebun kopi mencapai 13,5 ribu hektar, dengan 7.000 hektar di antaranya sudah berproduksi.
Produksi kopi ini melejit sejak awal dekade 2010-an.
Perubahan ini sejak daerah Bondowoso mendeklarasikan sebagai Republik Kopi.
Semua tahapan dari pengolahan tanaman, pengolahan biji kopi, hingga masuk ke tahap penjualan telah mendapatkan pelatihan khusus.
Sebelumnya banyak petani kopi dirugikan, terlebih dengan adanya permainan harga dikala petani kopi memasuki masa panen.
Sekitar 2011, harga kopi Arabica dari petani paling mahal Rp25.000 per kilogram.
Namun sekarang bisa mencapai 65 hingga 75 ribu rupiah per kilogram.
Peningkatan harga ini seiring dengan lonjakan produksi dan ekspor.
Pada 2011, ekspor Arabica hanya 17,6 ton per tahun.
Namun pada 2016 sudah menjadi 1.600 ton.
Meski masalah cuaca membuat ekspor pada 2017 turun hingga 60% dibanding tahun sebelumnya.
Genjotan ekonomi dari kopi ini membuat Bondowoso menciptakan dua kampung kopi.
Banyak sekali manfaat yang dirasakan oleh teman-teman.
Barista yang tergabung dalam komunitas Kampung Kopi Bondowoso ini.
Teman-teman barista yang ada di sini merasakan ada wadah, ada tempat untuk mengekspresikan kemampuan mereka dalam hal meracik kopi.
Saat ini Bondowoso semakin sering dikunjungi warga luar kota.
Dan menambah optimis bahwa kopi Arabica Java Ejen Raung memiliki kualitas rasa yang khas.
Apalagi dengan hadirnya dua kampung kopi.
Di sini tempatnya.
Terus ada.
Musiknya. Kita bisa milih berbagai macam kopi yang kita inginkan sesuai selera kita.
Meski ekspor kopi sudah melejit, namun angkanya masih di bawah target.
Pemerintah daerah Situbondo sudah mematok target ekspor hingga 6.000 ton per tahun.